Bawa dia ke ruang medis.
Ya udah kalau gitu, bawa aja ke ruang medis.
Beneran gue yang ngurusin si usus goreng.
Udah buruan, sebelum dia kenapa-napa.
Malas juga kan urusan sama hukum gara-gara tuh orang.
Makan apaan sih ini anak?
Udah dirawat kan di ruang medis?
Gue gak bawa Putri ke sana.
Tapi Pangeran yang bawa.
Gue gak nyangka ya.
Lo tega banget sama Putri yang lagi sakit.
Terus dibawa sama pangeran.
Mendingan gak usah ikut campur.
Lo tau kan pangeran kayak apa?
Justru karena gue tahu pangeran itu kayak apa.
Makanya gue minta tolong lo buat susulin Putri.
dia yang caturin
Gue berharap sikap dingin lo ini bisa berubah.
Lo pada gak tau di mana ruang medisnya?
Mana kita tahu, kita kan gak pernah ke sana.
Daripada ribet cari aja bareng-bareng, kenapa sih?
Eh, lo pada tau gak ruang medis di mana?
Yang tahu bebas dari hukuman gue selama setahun.
Saya.
Ya udah di mana cepetan?
Satu orang aja udah.
Satu orang aja di mana?
Ruang medis di mana?
Lewat sini, Pangeran.
Yaudah ayo buruan.
Kalau pangeran nggak tahu di mana ruangan medis.
Karena yang pangeran tahu cuma tempat parkir sama kantin.
Iya bener dong bersihnya, itu sebelah situ masih kotor tuh.
Itu juga depannya yang semangat dong.
Aduh, gimana sih?
Oh ya, kaca yang sebelah situ udah belum?
Ini juga kan lagi dibersihin.
Ya udah kalian yang semangat dong kerjanya.
Ini kan ide kalian juga.
Biar gue tuh kelihatan jadi hero nya pangeran.
Iya, tapi abis ini hadiahnya boleh kali ya.
Capek tau gak sih gue dari tadi ah.

Gue bakal terus mention kalian berdua di.

Gitu dong, kan gue dengernya enak, jadi semangat nih gue.
Oke. Makin semangat nih.

Saya akan periksa sekarang, kalian silahkan tunggu di luar.
Saya di sini.
saya di sini
Mastiin.
Saya akan buka bajunya.
Makanya saya minta tolong kalian tunggu di luar ya.
Yaudah kita tunggu depan aja ya.
Udah yuk kita keluar aja.
Dia gak akan kabur kok.
Sampai si usus goreng pura-pura pingsan.
Gue bakal bikin dia nyesel.
Gue paling gak suka disepelein.
Udah lo tenang aja.
Ngadepin cewek kayak usus goreng.
Dari awal aja dia udah nyari ribut sama gue.
Gimana mau tenang?
Lu mau marah-marah sekarang pun percuma.
Orangnya juga masih diperiksa di dalam.
Tugas kita sekarang tunggu aja di sini.
Sebentar ya Mbak, saya ambil air minum ya.
Kayaknya dia udah sadar tuh.
Biar gue yang cek.
Lo berdua tunggu di sini.
lo berdua ntar
Ngapain di sini?
Karena gue harus ngasih pelajaran ke lo.
Gue gak tahu maksud lo apa, makanya gue nanya.
Gue di sini karena lo udah berani nyepelein gue.
Lo tuh harusnya sadar dong.
Lo tuh gak mikir apa?
Apa yang udah lo lakuin ke gue?
Buktinya kita ada di ruangan kayak gini terus kenapa baju gue tadi kayak gitu, ha? Lo manfaatin gue kan, lo kurang ajar tau gak? Eh, lu tuh jangan sembarangan ya kalau ngomong.
terus kita pebanjir gue
tapi tadi kayak gitu hah